Aduh, aduh, aduh, aduh. Oh, wis mlebu ditambahi itu. Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh. Togok, togok, Gel, bogel togok jenengku goblok. Bogel. Aduh, itu.
Tudung merah, tudung merah, pecah, pecah. Kecil.
Bukankah lagi sakit? Kejar, kejar. Aduh, aduh, aduh, sakit, sakit.
sekarang musnahlah kekuatan periwala lain
Energi anak-anak itu. Tidak semudah itu. Berani aku mencoba.
Musnahlah kekuatan Peri Lalai. Yuk, yuk, yuk, kenapa bengong? Sekarang kita aman dari Peri Lalai. Yuk, pulang. Yuk. Kalian berhasil kan? Iya, Nek. Sally berhasil mengalahkan si Peri.
Kalian memang benar-benar hebat, bisa mengalahkan Prilalai.
Kenapa diam, Banyu?
Karena tugas saya selesai.
Jadi saya pamit dulu, Nek.
Dan sudah berbulan-bulan.
Saya tidak bertemu sama orang tua saya.
Oh, hati-hati ya di jalan ya.
Selamat jalan, Banyu.
Selamat jalan, Bang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.